Sebuah panti pijat refleksi di Sawangan, Depok, Jawa Barat, Selasa malam digerebek warga.
Panti pijat tersebut diduga menjadi sarang prostitusi.
Aksi warga menggerebek panti pijat plus plus itu viral di media sosial.
Dalam rekaman video amatir yang beredar, terlihat sejumlah warga masuk sambil menggebrak-gebrak penyekat kamar dari triplek.
Ketua RW setempat Abdul Aziz mengatakan penggerebekan tersebut dilakukan warga secara spontan.
Lantaran curiga pada saat tamu yang datang ke lokasi tempat pijat refleksi itu selalu mematikan lampu.
Sementara 5 orang diamankan akibat peristiwa ini, yakni pemilik, penjaga, tamu, dan 2 orang terapis.
Usai melakukan penggerebekan, pengurus lingkungan langsung melaporkan peristiwa tersebut ke Mapolsek Bojongsari.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.